Ayo suntik semuanya, baik untuk kesehatan.
Apalagi kalau misalnya nanti nih rubella menjangkiti ibu hamil.
Aduh, nanti janinnya bisa keguguran ataupun cacat, bahaya banget.
Iya, setuju sih. Memang kehamilan ini satu masa yang harus betul-betul diperhatikan.
Jadi tidak hanya pada saat kehamilan, memenuhi kebutuhan nutrisi bagi ibu menyusui sangatlah penting.
Ya, selain berguna untuk kesehatan sang ibu, asupan gizi seimbang pasca melahirkan turut menentukan kualitas ASI yang menjadi sumber nutrisi terbaik bagi bayi.
Di tengah kesibukannya menjadi seorang penyanyi, Rini Wulandari juga berperan sebagai ibu menyusui.
Sejak 5 bulan yang lalu, ibu dari satu orang anak ini rutin memberikan ASI kepada bayinya.
Agar kondisi tubuh tetap prima, Rini selalu mengatur asupan gizi dan pola makan.
Cara ini dilakukan demi menambah kualitas ASI untuk sang bayi.
Semuanya sih ya, kalau aku protein, terus kalsium.
Terus ya karbo juga harus ada.
Karena ada beberapa temenku yang bilang, ya gue menyusuin gue nggak makan nasi sama sekali.
Itu juga salah karena karbo itu kan untuk tenaga di kita.
Kalau kita nggak mengkonsumsi karbo, ya gimana?
Kita lemes banget gitu.
Jadi seimbang aja sih semua porsinya.
Menurut dokter spesialis anak Aryani Dewi, kualitas ASI turut dipengaruhi oleh gizi harian ibu menyusui.
Ibu menyusui disarankan selalu memperhatikan jumlah porsi.
Makan, serta menyertakan makanan yang kaya akan kandungan kalsium dan zat besi dalam menu hariannya.
Agar terhindar dari bahaya anemia dan osteoporosis di kemudian hari.
Tapi dalam keadaan apa pun, ibunya makan sedikit, ibunya makan banyak, komposisi ASI akan sama.
Artinya kalau ibunya makan kurang, maka ibunya akan kekurangan gizi.
Karena kalsium, zat besi itu akan diambil dari tubuh ibunya dan diberikan kepada bayi.
Beberapa ibu sering mengalami kegelisahan.
Pada saat menjalani masa kehamilan sebelum masa menyusui tiba.
Nah, sebuah produk susu nutrisi untuk ibu meluncurkan sebuah platform digital.
Yang bisa digunakan sebagai wadah untuk saling berbagi informasi dan pengalaman bagi para ibu di masa kehamilan, menyusui, hingga proses mendampingi anak saat tumbuh besar.
Platform digital ini bernama Mom to Mom dan dapat langsung diakses dari laman resmi &Mom Indonesia.
Journey-nya menyenangkan dari kehamilan sampai menyusui.
Jadi banyak cerita.
Dari mom dan untuk mom.
Atau kalau misalkan ada pertanyaan dan ingin direspon secara cepat oleh tim kami juga bisa.
Tidak hanya datang dari pihak orang terdekat.
Platform Mom to Mom juga turut berupaya memberikan dukungan bagi para ibu dalam menghadapi dan menjawab segala keluhan.